Hujan deras disertai angin kencang melanda wilayah kota Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa petang.
Dua rumah warga di Kelurahan Cigantang, Mangkubumi rusak berat disambar petir.
Selain merusak meteran listrik, petir juga memporak-porandakan isi rumah.
Dahsyatnya sambaran petir membuat genteng dan atap rumah jebol, kaca jendela pecah, hingga perabotan rumah tangga hancur.
Lima warga dari dua rumah turut menjadi korban sambaran petir.
Terparah menimpa Munawaroh yang mengalami luka bakar di punggung.
Kerasnya suara petir membuat korban jatuh pingsan.
Empat korban lain alami gangguan pendengaran hingga luka ringan di kepala akibat terkena serpihan kaca yang pecah.
Posisinya lagi tidur? Iya, tidur. Sekitar jam berapa itu teh? Kurang tahu, nggak lihat jam. Ya, Teteh nggak terkena apa-apa, Cuk? Enggak, alhamdulillah. Kalau
Katanya mendengung, mendengung katanya. Iya, mendengung ini doang. Sebelah kiri. Sebelah kiri. Iya. Tidak ada.
Korban jiwa hanya berdasarkan.
Informasi dan investigasi ada penghuni rumah yang kena pecahan kaca. Korbannya.
Sekarang dibawa ke mana, Pak?
Korbannya lagi di belum ada tindakan medis sebetulnya, cuma ya tidak terlalu parah. Mungkin dia dirawat secara manual.
Angin kencang juga menyebabkan pohon tumbang di Jalan Raya Purbaratu.
Seorang pengguna jalan tertimpa batang pohon yang roboh hingga luka parah di kepala.
Korban bernama Dani, warga Sukamenak, langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Dr. Soekarjo dalam keadaan kritis.
Petugas BPBD Kota Tasikmalaya masih mendata jumlah warga yang terdampak bencana ini. Deden Rahadian, Tasikmalaya.